Nama saya Resti Hardia Febri Romatin, dipanggil Resti, umur saya 23 tahun, pekerjaan saya sebagai professional dancer.
Aku nari itu dari kelas 4 SD sampai kelas 6 SD. Di situ aku ikut salah satu sanggar yang ada di Jakarta Selatan.
Terus ikut lomba dari sanggar, karena mau kelulusan dari SD mau ke SMP, akhirnya saya berhenti.
Saya fokus ke pendidikan setelah sudah lulus di SMP. Akhirnya saya memulai karir saya lagi nari. Itu diawali dari kakak, karena kakak saya itu dancer.
Sebenarnya dibilang suka nari, enggak. Tapi karena ibu saya adalah guru tari Jawa.
Dia tuh mau anaknya tuh punya satu bakat yang nanti pasti kalau
Besarnya itu akan menjadi sesuatu yang berguna.
Nah, di situ saya merasakan ketika saya belajar nari, terus saya ikut lomba dan saya menang di beberapa acara festival, di situ saya dapat uang.
Dan itu tuh seneng banget, wah bisa beli ini, bisa beli itu. Nah, di situ awal ketertarikannya.
apa yang kamu ingin lakukan untuk mencapai keuntungan
Aku udah nari di acara biasanya kalau dari Kementerian Pariwisata itu acara direct promotion di Korea, di kota Suwon, di mallnya.

Bagaimana kita bisa menarik wisatawan orang-orang Korea untuk bisa ke negara kita.

Juni atau September itu saya ada nari di Australia, sama dari Kementerian Pariwisata juga, itu acara sales mission.
Terus tidak hanya itu saja, saya juga nari biasanya itu ikut freelance di acara stasiun TV, itu saya nari tradisional maupun modern.
Können.
Menjadi penari yang memang.
Memang profesional itu adalah bisa memiliki attitude kita bersikap sama orang, tidak hanya dengan orang kelas atas tapi dengan orang biasa.
Itu kita berbaur sama masyarakat.
Jadi intinya penari itu tidak hanya bisa nari, tetapi dia juga harus memiliki attitude yang baik.
apa harapan kamu untuk mencapai keuntungan
Harapan ke depannya ini semoga masih tetap terus menari, memperkenalkan budaya Indonesia di negara lain.
Sehingga negara-negara lain itu tahu negara kita dengan penuh budaya, seni tari.
Kemudian juga ingin juga punya sanggar sehingga kebudayaan Indonesia itu tidak luntur, apalagi di zaman era-era sekarang yang lebih ke modern.
Dan.

Banyak dari orang bawah sampai menengah ke atas itu lebih suka karya.
lebih suka karya karya tangan asli
Kalau digital kan nggak murni tangan.
Iya, masih mampu bersaing sama digital.
Kalau di Indonesia, barber itu sangat dipandang sebelah mata lah.
Bagi gue pekerjaan barber pekerjaan yang bikin orang jadi lebih seneng sama keadaannya dia.
Gitu loh. Lu bikin orang yang tadinya dari bad vibe jadi good vibe.
Gitu loh. Ya itu aja yang orang-orang Indonesia yang masih belum appreciate sih sebenarnya.
Sama kayak lu nggak appreciate seniman di Indonesia.

Bilang artisnya klub itu ya bartender.
Ya karena biarpun kita dengerin musik DJ gitu ya, tapi artisnya bar itu ya bartender.
Kalau kita terus kreatif, terus berkarya, hasil sedikit, kita pasti akan bahagia.
Dan itu akan mengantarkan saya ke hasil yang besar, saya yakin banget itu.